Inilah bus listrik milik PT Industri Kereta Api bernama iInobus.
Dan bus listrik milik PT Bakrie Autoparts yang diuji cobakan di Bali.
Selama 2 bulan ke depan, bus listrik ini dioperasikan secara gratis.
Di seputar Denpasar, di antaranya melalui kawasan Renon,
Nusa Indah dan kawasan Hayam Wuruk, Denpasar.
Bus bertenaga baterai ini berkapasitas 17 hingga 20 orang.
Dengan kecepatan mencapai 90 km per jam.
Dengan kemampuan jarak tempuh 200 km.
Dan pengisian daya selama 3 hingga 4 jam.
Uji coba bus listrik ini sekaligus meresmikan bus angkutan.
Kawasan Strategis Pariwisata Nasional atau KSPN.
Yang akan melayani wisatawan dari Bandara Ngurah Rai.
Menuju beberapa daerah seperti Singaraja, Karangasem, Gianyar, Kintamani hingga Bali Barat.
Pembangkit tenaga listrik di Bali ini yang akan dibangun.
Itu semuanya.
Harus bersumber menggunakan pembangkit yang bahan bakunya adalah energi yang bersih.
Jadi tidak boleh lagi menggunakan batu bara, solar, minyak yang berbasis pada fosil.
Tapi harus berbasis pada energi yang bersih.
Direktur Utama PPD, Pande Putuyasa menjelaskan.
Dipilihnya Bali sebagai tempat uji coba.
Karena Bali telah memiliki aturan penggunaan.
Kendaraan berbasis listrik.
Jika berjalan lancar, bus listrik ini direncanakan beroperasi pada 2021 mendatang.
Maka kita hadirkanlah bus listrik ini untuk melakukan uji coba.
Menjawab daripada tantangan daripada kebijakan daripada Pergub Bali.
Itu sudah sejalan, makanya kami sebagai operator.
Memberikan kontribusi kepada masyarakat Bali untuk melakukan uji coba kendaraan listrik ini.
Bus listrik yang diuji cobakan sebanyak 2 unit.
Sementara angkutan KSPN disiapkan sebanyak 12 armada.
Armada yang bekerja sama dengan
Persada Bali untuk pengelolaan di lapangan.
Ngurah Dewi, Kartika Widowati, Denpasar, Bali.